Sudah kita coba, tapi nggak bisa. Sudah kita bujuk, tetap gak mau. Aku mau ketemu sama dia. Di mana, Bos? Di tempat makan yang.
Dia suka. Saya tahu. Asik, kita makan. Cuma aku sama dia. Saya nggak diajak.
Kamu ada tugas penting.
Cariin saya uang buat nraktir Ubed.
Mobil itu seperti istri buat saya.
Pertama dan satu-satunya.
Saya nggak pernah jatuh cinta sama mobil lain.
Bukan hanya saya jaga.
Waktu berat badan saya belum sebesar ini.
Waktu saya masih lincah.
Saya sering cuci mobil saya sendiri.
Meskipun.
Banyak tempat cuci mobil.
Yang penting kan saya nggak bayar bensinnya.
Kalau bensinnya kosong, tinggal saya bawa ke pom bensin biasa.
Bapak mah enak punya pom bensin sendiri.
Bukan punya saya.
Punya teman saya.
Seperti punya bapak sendiri.
Pasti yang punya pernah ditolong sama bapak.
Alah, pertolongan biasa.
Waktu pom bensin itu ada kasus.
Ya saya bantu ngurus.
Nanti kalau saya ada kasus, ada masalah.
Saya boleh minta tolong sama Bapak ya, Pak?
Keuntungan saya apa?
Ke mana? Jedak jeduk, jedak jeduk, jedak jeduk. Suka?
Kalau makan minum di kafe.
Tuh, sama dia.
Adit nanya aku.
powerchek pokoknya berhasil

Aku bilang aja kadang-kadang sama kamu.
Mau ngajak ya?
Yuk, yuk, yuk.
Orang cuma mau tahu aja.
Jangan cuma mau tahu aja dong, ajak aja kita.
Uyan, kenalin teman aku.
Ini juga kenalin.
Kita ngobrol di situ aja yuk.
Jadi kamu minta tolong apa?
Jangan minjem uang ya.
Soalnya aku belum kerja masih.
Magang ya?
Ini soal perpustakaan umum yang aku buat.
Bukunya baru keisi setengah ruangan.
Aku masih butuh buku sumbangan.
Aku udah gak punya buku lagi, Yan.
Semua buku aku udah aku sumbangin.
Bukan buku buku kamu.
Buku-buku teman kamu.
Yang udah nggak dipakai.
Suruh sumbangin aja ke perpustakaan aku.
Kamu baik deh.
Kamu yang baik.
Kalau aku baik juga.
Itu artinya aku ketularan kamu.
Kinanti kan mau punya pacar tuh.
Kayaknya mereka cocok deh.
Cantik sama ganteng.
Ya gak sih?
Pas banget tuh.
Kalau.
Kalian yakin Ubed itu seperti jimat keberuntungan?
Sudah kita coba, tapi nggak bisa.
Sudah kita bujuk, tetap gak mau.
Aku mau ketemu sama dia.
Di tempat makan yang dia suka.
Asik, kita makan.
Cuma aku sama dia.
Saya nggak diajak.
Kamu ada tugas penting.
Cariin saya uang buat nraktir Ubed.
Uyan tuh siapa sih?
Kan udah aku kenalin temen aku.
Akrab banget ya?
Enggak juga sih.
Tapi tadi ngobrolnya pakai misah gitu.
Jadi aku kira dia bakal gak enak kalau ngobrol ada orang lain.
Aku kira mau minta tolong apa.
Eh, gak taunya dia mau minta tolong cariin sumbangan buku di perpustakaan.
Kamu mau nolong nggak?
Ya buku apa aja.
Kayak buku cerita.
Buku pengetahuan umum.
Ya siapa tau kan kamu punya buku yang udah gak dibaca lagi.
Nggak tahu deh.
Ada apa enggak ya?
Yaudah, nanti kamu kasih tau aku.
Kenapa Kinasi sama Kirani belum ke sini ya, Pi?
Itu sekolah, Mi.
Mami mau ketemu sama mereka.
Mami teh takut kalau mami ini udah gak ada umur.
Mami nggak boleh ngomong.
Mami itu harus berjuang untuk sembuh.
Supaya kita bisa ke Jakarta.
Ketemu sama menantu, anak-anak, sama cucu.
Ibu bapak kamu teh masih ada kan?
Minggu kalau kamu mau pulang.
Nengok bapak ibu kamu.
Kamu boleh kok berangkat pagi.
Terus pulang kamu udah balik lagi ke sini hari Minggunya.
Gak usah, Bu.
Kalau Imas gajian kan suka Imas kirimin.
Ini teh bukan masalah kiriman.
Mungkin mereka itu kangen.
Tempatnya jauh, Bu.
Kalau berangkat pagi, sorenya balik lagi.
Waktunya habis di jalan.
Kamu sering-sering telepon aja ya.
Telepon gak ada.
HP nggak punya.
Om Komar ya?
Kok tahu sih?
Nomor HP Om Komar kan udah saya save.
Jadi tadi begitu Om Komar.
Nelfon, saya udah tahu.
Oh, gitu ya.